Bulan suci Ramadan tinggal menghitung hari. Umat Muslim tentunya menyambut bahagia, terlebih
Di bulan ini, sejumlah amalan bisa dilakukan untuk meraih pahala. Salah satu amalan yang
Dinanti adalah menunaikan salat tarawih berjemaah di masjid. Tahun lalu, umat muslim di tanah air.
Harus bersabar karena pemerintah tidak membolehkan salat tarawih berjemaah di masjid karena tingginya.
Penularan virus COVID-19. Namun tahun ini umat muslim dibolehkan salat tarawih dan salat Idul Fitri.
Berjamaah di luar rumah. Siang, salam sejahtera untuk kita semua. Menteri Koordinator Pembangunan Manusia Om Swastiastu.
Dan Kebudayaan Muhadjir Effendy di Kompleks Istana Kepresidenan Jakarta Senin sore.
Mengungkapkan ada sejumlah syarat yang harus dipenuhi agar bisa salat berjamaah di luar.
Rumah. Di antaranya, umat muslim harus tetap menjaga protokol kesehatan dan jemaah hanya
Terbatas pada komunitasnya atau di lingkup komunitas. Pemerintah juga meminta salah.
Tarawih berjamaah dilakukan dengan durasi tidak terlalu lama. Kemudian jamaahnya boleh di luar rumah.
Tapi dengan catatan harus terbatas pada komunitas. Jadi di lingkup komunitas di mana para jamaahnya.
Memang sudah dikenali satu sama lain, sehingga jamaah dari luar mohon supaya tidak diizinkan.
Begitu juga dalam melaksanakan sholat berjamaah ini diupayakan untuk dibuat sesimpel mungkin.
Sehingga waktunya tidak berkepanjangan, tidak terlalu panjang, mengingat dalam kondisi masih.
Darurat ini. Pengumuman dibolehkannya salat tarawih berjamaah di masjid bersamaan.
Dengan kebijakan pemerintah untuk memperpanjang pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau
PPKM Mikro dari tanggal 6 hingga 19 April mendatang. Wilayah PPKM Mikro diperluas dengan
Penambahan 5 daerah, yakni Kalimantan Utara, Aceh, Sumatera Selatan, Riau, dan Papua, sehingga ada
Provinsi. Tim Liputan CNN Indonesia.